Pemerintah dan DPR telah sepakat menaikkan dana bantuan partai politik menjadi Rp1.000 per suara.
Nantinya tiap partai akan mendapat dana bantuan per tahun berdasarkan jumlah suara yang diperoleh.
Dan berikut adalah gambaran perbandingan jumlah dana yang diperoleh dari tiga partai politik terbesar.
Hasil pemilu 2014 dengan draft revisi PP nomor 5 tahun 2014.
Kita lihat ini adalah tiga partai yang memperoleh jumlah suara terbanyak pada pemilu 2014 lalu.
Kita lihat yang pertama adalah PDI Perjuangan yang memperoleh suara pada tahun 2014 lalu sebanyak 23 juta suara lebih.
Dan dana bantuan per tahun dari 2014 maksud kami ini mencapai 2,55 miliar rupiah per tahunnya hingga 2019 mendatang.
Dan dana bantuan ini diterima oleh masing-masing partai politik setiap tahunnya.
Karena mendapatkan 23 juta suara lebih dikalikan dengan 108.
Yang sesuai dengan PP nomor 5 tahun 2000.
Dan sudah sepakat memang untuk draft revisi di PP nomor 5 tahun 2000.
Yang menaikkan bahkan mencapai 10 kali lipat dari nilai satu suaranya.
Jika saja PDI Perjuangan memperoleh suara di tahun 2019 mendatang dengan angka yang sama.
Maka kita lihat perbandingannya pada tahun 2014 hingga 2019 setiap tahunnya.
PDIP mendapatkan dana bantuan partai politik dari pemerintah mencapai 2,55 miliar rupiah.
Nantinya kembali jika perolehan suara PDIP sama dengan tahun 2014.
Maka angkanya akan berlipat ganda 10 kalinya menjadi 23,68 miliar rupiah per tahunnya.
Kita bergeser ke partai selanjutnya yang mendapat jumlah suara terbanyak nomor 2 pada tahun 2014 lalu.
Itu Golkar memperoleh suara lebih dari 18 juta suara.
Dana bantuan per tahun yang diterima mencapai hampir 2 miliar rupiah.
Sementara nantinya jika memang sudah disepakati dan juga sudah ditandatangani oleh Kementerian Keuangan.
Maka akan menerima sebanyak 18,43 miliar rupiah setiap tahunnya.
Jika Golkar memperoleh angka yang sama dengan pemilu tahun 2014 lalu.
Sementara untuk partai ketiga yang memperoleh suara terbanyak nomor 3 yaitu Gerindra.
Di tahun 2014 memperoleh jumlah total suara lebih dari 14 juta suara dengan dana bantuan per tahun.
dari dua ribu empat belas hingga dua ribu sembilan belas
Mencapai hampir 1,6 miliar rupiah.
Dan jika draft revisi ini dilangsungkan.
Maka hampir 15 miliar rupiah yang didapatkan oleh Gerindra dari pemerintah.
Sesuai dengan dana bantuan partai politik.
Justru partai politik dan pemerintah mengusulkan untuk kenaikan dana bantuan partai politik.
Yang juga akhirnya bisa menyebabkan.
APBN juga semakin melebar.